Ada anak-anak lagi main judi. Dan anak-anak itu sama seperti anak-anak di tempat kamu.
Saya juga tahu hal itu.
Kamu tahu hal itu?
Kalau emang kamu mengajarkan mereka hal-hal yang baik,
Kenapa mereka masih main judi?
Dan kenapa kamu gak ngasih tau mereka?
Saya mengerti perasaan kamu.
Sedikit pun saya tidak marah dengan kamu.
Mereka.
Memang suka berjudi.
Kalau tidak ada saya.
Faktor keadaan dan lingkunganlah.
Yang membawa mereka.
Ke dalam kehidupan seperti itu.
Ini impian saya untuk mereka.
Saya akan menjadikannya kenyataan.
Mereka tidak lagi berjudi di jalanan.
Dan tidak lagi menjadi gelandangan.
Kalian pasti sudah jatuh dalam jebakan gua.
Aku
Robin.
sudah lebih besar
Saya bukannya nggak mau menikah sama kamu.
Tapi saya butuh waktu untuk mengenal kamu lebih jauh lagi.
Nadia, apa ada perbuatan saya yang kurang berkenan?
Enggak. Justru sama sekali enggak.
Kamu begitu baik.
Kamu datang di dalam keluarga kami di saat keluarga kami sedang dalam masalah.
Kamu begitu dermawan.
Kamu mengajar anak-anak gelandangan.
Dan kamu juga mempunyai impian yang begitu besar untuk mereka.
Kamu sangat baik, Rob.
Karena kebaikan kamu itu saya jadi bingung.
Kamu gak usah bingung, Nadia.
Saya melakukannya karena saya peduli terhadap mereka.
Apa kamu gak mau bertunangan dan menikah?

Saya akan menunggu kamu sampai kamu siap.
Sekarang saya jadi lebih yakin daripada sebelumnya.
Besok kamu bawa cincin ini ya untuk datang melamar saya.
Gue yakin sekarang.
Pasti sedang mengejar gua.
Kamu tidak perlu terburu-buru.
Ini mungkin keputusan yang terbaik untuk saya.
Saya mau nanyain nomor telepon keluarganya Aditya dulu ya di Jakarta sama teman-temannya Aditya.

Kang.
Saskia baru aja pamit mau ke rumah teman-temannya Aditya.
Dia mau menanyakan nomor telepon rumah Aditya di Jakarta, Kang.
Perasaan saya kok rasanya nggak enak ya, Kang.
Kita berdoa saja.
Mudah-mudahan tidak terjadi apa.

tidak ada apa apa lagi fatina
Nanti kalau kalian sudah menikah.
Mama harapkan juga kalian sering datang kemari.
Kita bisa melakukan sholat berjamaah seperti ini.
Kan bahagia sekali.
Dan kamu Sultan.
Setelah Yulia menikah dengan Imam nanti,
Hubungan kamu dengan keluarga ini juga semakin dekat.
Kamu mungkin bisa bergabung dengan Imam dalam hal bisnis.
Karena kamu sudah merupakan bagian dari keluarga ini.
Saya juga bangga dengan Sultan.
Dengan meminta maaf sama Pak Alam.
Itu artinya dia sudah membuat kesan yang baik sama orang-orang di kantor.
Mas Imam terlalu berlebihan memuji saya.
Sayang, Sultan juga sudah janji dia tidak akan bikin ulah lagi.
Jadi sudah 4 mobil yang dikeluarkan dari sungai itu.
Tapi belum ditemukan keberadaan Aditya.
Kami sudah mengangkat semua mobil korban.
Kecelakaan.
Tapi tidak ada mobil Aditya di sana.
Pak, kami sangat mengharapkan Bapak terus mencari keberadaan Aditya.
Maaf, Pak. Saya tidak bisa membantu lebih jauh.
Mungkin Aditya masih hidup dan dia berada di daerah lain.
Jadi menurut Bapak, Aditya masih hidup?
Pencarian ini akan makan waktu, Pak.
Kondisi alam saat ini kurang bersahabat.
Dan kita perlu waktu beberapa hari.
Ya, baiklah, Pak. Saya mengerti.
Di sini sangat mengkhawatirkan keponakan kami.
Segera kabari kami kalau sudah menemukan jasadnya.
Mereka sepertinya lebih suka kalau saya menemukan Aditya dalam keadaan meninggal.
Dari tadi yang ditanyakan keberadaan jasad Aditya terus.
Kata polisi kemungkinan dia masih hidup.
Gak mungkin, gak mungkin kalau dia masih hidup.
Pasti dia tuh udah menghubungi kita, Pa.
Ini udah 2 hari.
Kalau Mama rasa sih dia udah mati.
Mungkin aja firasat mama itu benar.
Mungkin benar, tapi polisi itu kan bekerja berdasarkan prosedur.
Dia harus ketemu mayatnya dulu, baru bilang seseorang itu mati.
Mudah-mudahan aja dia mati.
Kalau dia mati, akan lebih mudah kita menguasai hartanya.
Om Aditya nggak bakal mati. Nggak bakal mati.
Kamu ngapain sih di situ? Masuk sana, masuk kamar. Ya.

Masuk.
Aja lagi.
Sebaiknya lo bertindak.
Cepat, sebab alat-alat pengeboran kita sudah datang.
Gua sudah menyiapkan perangkap.
Dan gue yakin banget bahwa mereka sudah berada di dalam perangkap itu.
Berkat bantuan ibu gue.
Gue sudah menunjukkan rencana pembangunan untuk anak telantar itu kepada mereka.
Dan gue yakin banget bahwa mereka tidak akan menolak.
Pembangunan tentang rumah anak telantar itu.
Dan sepertinya kakek tua dan Nadia pasti senang sekali dengan berita itu.
Sas, silakan masuk.
Gimana? Kamu udah dapet kabar tentang Aditya?
Oh, sejauh ini belum.
Dia juga belum mengabari saya.
Ada apa sih?
Tadi Tante Aditya telepon.
Katanya Aditya belum sampai di rumah.
Saskia, kamu jangan panik dulu.
Mungkin dia lagi terjebak macet di jalan tol.
Soalnya kami dapat kabar ada kemacetan total dari kemarin di jalan tol.
Iya, itu karena ada.
Itu karena ada kecelakaan di jalan tol.
Kapan persisnya kecelakaan itu terjadi?
Tadi malam itu kan Aditya sedang di jalan tol.
Ses, di jalan tol itu jumlah mobilnya ribuan.
Kamu nggak mungkin kan berpikiran untuk.
Tapi kenapa dia belum juga ngabarin saya?
Pasti ini ada yang gak beres.
Ya, pasti ada yang nggak beres.
Kalian punya nomor telepon omnya Aditya di Jakarta?
Ada, sebentar ya.
Ya udah kalau gitu, terima kasih ya.